Ke informasi lainnya, puluhan driver ojek online yang tergabung dalam gerakan aksi Roda 2 atau Garda
Mendatangi kantor operasional Grab Indonesia.
Mereka ingin bertemu dengan pihak perusahaan untuk menyampaikan tuntutan dalam aksi hari ini.
Rombongan pendemo driver ojek online tiba di kantor operasional Grab di kawasan Bendungan Hilir, Jakarta, Rabu pagi.
Para driver ojek online menempel tulisan kantor disegel karena tidak ada pihak operasional Grab yang menemui pendemo di kantor operasional.
Para driver ojek online memberikan beberapa tuntutan kepada pihak operasional Grab.
Pertama, para driver menginginkan perjanjian kemitraan yang jelas antara pihak aplikator dengan driver.
Kedua, menurunkan besaran potongan pemasukan dari driver ke aplikator.
Ketiga, driver menginginkan agar aplikator menaikkan jumlah tarif dasar.
Saat ini driver merasa keberatan dengan jumlah tarif dasar yang hanya sebesar Rp1.200.
Hingga Rp1.500 per kilometernya.
Kami menyayangkan ya aplikator ini.
Kami hanya menginginkan pertemuan yang kooperatif.
Pertemuan mencari jalan tengah yang terbaik.
Solusi bagaimana antara pihak aplikator dengan kami para drivernya.
Namun yang terjadi, aplikator ini seakan arogan.
Mereka tidak menemui kami aja tidak mau sampai menutup tempatnya.
Padahal kami, niat kami adalah.
Rame-rame ke sini ya untuk mencari jalan tengah.
Bagaimana yang terbaik nih?
Kami ini para drivernya mereka.
Produser lapangan Irin Wardani.
Saat ini di kantor pusat Grab Indonesia di kawasan Setiabudi One.
Irin, selamat siang untuk kesekian kalinya.
Aksi demo serupa dilakukan oleh driver ojek online.
Kali ini sejumlah tuntutan sudah disampaikan.
Apa respon dari pihak manajemen Grab?
Ya Elvira, baru saja beberapa puluhan pengemudi yang rencananya dari 50.000 yang seperti kita tahu di media massa.
Akan mendatangi kantor pusat Grab.
Tapi ternyata hanya puluhan sepemantauan saya.
Dan hingga saat ini dari tadi saya berada di kantor Grab.
Kantor pusat Grab itu tidak ada pihak manajemen yang bersedia untuk ditemuin.
menurut mereka bahwa sudah ada melalui media masa

menurut mereka bahwa sudah ada melalui media masa mereka mengatakan bahwa sudah dengan tegas mengatakan bahwa tarif yang dituntut oleh pihak pengumudi

mereka mengatakan bahwa sudah dengan tegas mengatakan bahwa tarif yang dituntut oleh pihak pengumudi

dan yang lainnya sudah tidak ada penumpang yang ingin atau menggunakan biasa nyala dari grab

Karena seperti kita tahu hanya ada dua provider yang ada di Indonesia ini, yaitu Gojek dan Grab.
Nah, dua provider ini memang sedang melakukan perang tarif.
Seperti yang minggu lalu, Gojek sendiri mengatakan tarif ini sudah cukup ideal.
Karena ketakutannya sama seperti yang dikatakan oleh pihak Grab melalui banyak media massa.
Bahwa jika tidak ada tarif yang kompetitif, tidak akan ada orang atau penumpang yang bersedia.
Untuk menggunakan layanan-layanan dari pihak Grab maupun Gojek ini.
Nah, untuk kali ini hanya pihak Grab sendiri yang melakukan demo dan mereka berada dalam gerakan aksi roda 2.
Mereka tetap menuntut agar pihak manajemen keluar untuk menemui mereka dan berdiskusi.
Karena hanya itu yang mereka tuntut.
Dari tiga tuntutan itu tidak semuanya itu tidak pernah diterima menurut mereka oleh manajemen.
Baik itu layanan jasa antar barang ataupun pengantaran penumpang.
Dan menurut mereka itu sangat berat sekali.
Dari menurut mereka retribusi di toilet umum, Elvira. Ya.
Irin, saya tertarik melihat gambaran di belakang Anda saat ini ada sejumlah pengemudi ojek online yang berteriak ketika ada sesama rekan driver yang melintas.
Apakah mereka berusaha untuk menghimbau sesama rekan ojek online untuk ikut mendukung aksi mereka atau apa yang terjadi saat ini di belakang Anda?
Ya, memang ada beberapa dengan atribut yang sama dengan mereka, yaitu atribut Grab.
ada beberapa pengemudi yang memilih
Yang memilih untuk tidak bergabung karena tadi mereka memilih untuk tetap mencari uang karena ini adalah satu-satu nafkah mereka.
Sedangkan yang ikut demonstrasi kali ini menganggap tidak ada solidaritas di antara teman-teman mereka yang memilih untuk tidak bergabung.
Sehingga mereka menyeraki teman-temannya.
Balasan yang diberikan kepada teman-temannya yang memilih untuk tetap mencari uang, mencari nafkah itu dengan memberikan acungan jempol atau memberikan semangat dengan mengepalkan tangan.
Namun sayangnya direspon dengan ucapan yang
Atau teriakan yang cukup tidak enak itu.
Ada bisa didengar mereka bilang beri cermin demi makan malam itu.
Itu yang saya dengar saat ini.
Bahwa mereka meneriaki teman-temannya dengan beri cermin.
Mungkin itu mereka menegur teman-temannya agar tetap untuk ikut atau bergabung bersolidaritas menuntut pihak Grab.
Menemui mereka, memenuhi tuntutan mereka.
Baik, semoga ada putusan win-win solution antara perusahaan dan juga pihak driver.
Tapi terima kasih sebelumnya informasi Anda langsung.
Dari kawasan Setiabudi One, Jakarta.